Kok sini sini.
Loh, kalau di sini?
Aku ke sini cari kerja.
Dan kebetulan kakekku tinggal di sini.
Kamu sendiri ngapain di sini?
Bukannya kamu lulus SMP langsung pondok pesantren.
Aku kok jadi merinding ya?
Masuk ke kampung Golai ini.
Apa nggak salah?
Kakek milih tempat tinggal di sini?
Kek.
masuk masuk masuk
Sini, kek. Kakek tuh kayak orang lagi ketakutan.
Han, kenapa kamu datang tiba-tiba? Nggak ngasih tahu.
Maaf, Kek. Sebenarnya aku di PHK dari pabrik.
Makanya aku ngerantau ke sini mau cari kerjaan.
Jadi untuk sementara waktu aku tinggal sama kakek, boleh kan?
Tapi selama kamu di sini, kamu harus ikutin peraturan yang ada di sini.
Aturan apa maksud kakek?
Kamu gak boleh melakukan yang berhubungan dengan siapa itu.
Maksud kakek itu apa sih sebenarnya?
Hubungannya apa, kek?
Aku jadi bingung, kek.
Kayak yang lo lihat lah, sendirian sama siapa lagi.
Tante Baby mana?
Wow, cantik sekali nak Alexa.
Ih, megang lagi.
Oh, jangan-jangan pacarnya yang itu ya?
Masa gue suka sama Taki? Bener aja lo.
Terus siapa dong?
Ya udah kalau nggak mau kasih.
Udah. Duh, nenek kepo aja kerjanya.
Oh, ternyata kalian semua di sini.
Eh, kok lu dandan ya?
Kok sekarang jadi sering dandan?
Kenapa sih? Kan lo sendiri yang bilang sama gue katanya cewek itu cantik kalau misalkan dandan.
Kok gue lupa ya?
Tapi tampil apa adanya aja, nggak usah terlalu dandan.
Masa nyopet harus pakai lipstick?
Ini nih, tante bawa.
Bro, dia kenapa sih?
Cewek kan emang kayak gitu.
Lah, mau ke mana?
Aku harus cari kerja apa ya di sini?
Sementara aku baru datang.
Dan belum tahu situasi sini.
Ya Allah ya Karim. Itu cewek galak banget. Bener-bener kampung aneh di sini.
Jadi lapar. Nyari makan di mana ya? Nah, itu dia. Ada warung.
Pok. Selamat datang di warung Baby. Mau pesen apa, Bang? Kopi, teh, susu?
Oke. Itu bukannya Alif, temanku waktu SMP.
Oh, Novan. Novan. Ya ampun. Kok sini sini.
Kalau di sini? Aku ke sini cari kerja dan kebetulan kakekku tinggal di sini.
Oh iya, kamu sendiri ngapain di sini? Bukannya kamu lulus SMP langsung pondok.
Gak tahu nih orang baru gimana sih. Ngatain gue nggak bisa maling. Gue beresin dulu deh, sini lu.
Loh, yang pesen ini mana? Siapa? Abang-abang yang barusan. Gimana gue tahu, gue baru datang dari
Toilet. Masa gue mesti makan lagi nih? Buat gue aja, Bebs. Tapi gak usah bayar.

Kamu itu kalau di sini jangan ngomong macem-macem. Jangan bilang kalau gua itu dari pesantren, jangan.
Emangnya kenapa, Liv?
Gua di sini diutus sama pesantren supaya bisa berdakwah. Bilang sama yang baik-baik sama warga kampung Golai supaya dia itu mengenal agama.
Pantesan aja kakek aku ngomong seperti itu.
Di sini tempat persembunyian gua.
Kalau emang lu mau sholat atau mau ngapain lah di sini aja.
Ternyata perjuangan dakwah kamu di sini berat juga ya.
Ya, insya Allah.
Kalau misalkan Allah bersama kita, aman semuanya.
Sama satu hal lagi.
Kalau kamu mau makan, mancing ikan gak apa-apa.
Tapi bakarnya di sini ya.
Jangan makan makanan warga kampung Golai.
Semuanya itu haram.
Sekali lagi makasih ya.
Padahal niat aku ke sini untuk nyari kerja.
Dan untuk sementara waktu aku numpang di rumah kakek.
Loh, berarti kaki kamu.
Maksud kamu berarti?
Kakek aku seorang penjahat.
Gara-gara kemarin diikat.
Jadi nggak bisa nemuin si Baby sekarang.
Pok Baby mimisan, Mbah.
Kalau mimisan obatnya tuh dikasih daun sirih.
Hidungnya disumpelin biar darahnya nggak netes.
Wah, keterbelakangan banget nih orang.
Gak kayak Inggrisan kamu sih.
Tadi Mbak bilang.
Tuh lihat terakhir kita ketemu.
Kamu tuh lucu banget.
Belum ke sono.